Melipir ke sudut-sudut timur Jakarta.
Kawasan Jatinegara rasanya tidak mungkin terlewatkan.
Meski kita telah memutar ke pelosok Jakarta lain.
Selain daya tarik berupa pintalan cerita yang lebih sepuh dari republik ini.
Wilayah yang berkembang pesat pada 1905 ini juga menyimpan hal menarik yang belum banyak dikulik.
Dari berburu barang loakan.
Hingga giling biji kopi di gerai favorit Tuan dan Puan sejak tahun penjajahan.
Atau dari gerah-gerahan lihat ikan di pasar hewan.
Hingga mendengar lantunan musik sambil kulineran.
Saya mulai dari yang urusan perut dulu.
Berawal dari rasa penasaran dengan sayup-sayup alunan musik keroncong.
Yang rupanya mempertemukan saya dengan warung sate yang telah berdiri sejak 19.
Warung Sate Keroncong.
Terletak di Gang Lele, lokasi warung ini terlihat sangat biasa.
Namun, lupakanlah apa yang Anda lihat.
Kita fokus apa yang kita dengar di warung ini dan dirasa di lidah.
Nah, ini sate saya udah jadi, langsung kita cobain aja ya.
Sate ini pakai daging kambing, tapi nggak bau sama sekali.
Rasanya enak, gurih, manis.
Dan paling enak ini ditemani dengan alunan musik keroncong yang ada di sebelah saya.
Yang mungkin nggak bisa ditemuin di tempat lain.
Menikmati musik keroncong sambil makan sate sungguh kombinasi yang pas.
Gak cuma sate, di sini juga ada tongseng dan gulai.
Menambah cantik alam.
Tidak jauh dari warung sate keroncong, ada gerai kopi yang sudah populer jauh sebelum kopi-kopi kekinian menjamur.
Kopi yang berada di toko Sedap Jaya ini sudah menempati hati para pecinta kopi senior sejak 19.
Terletak di Pasar Mester, pengolahan kopi di sini masih menggunakan alat dan metode yang sama sejak toko ini berdiri.
Dengan rasanya yang otentik sejak puluhan tahun.
Itu saya nerusin langganan orang tua saya almarhum dari tahun 50-an dia buka warung.
Jadi alhamdulillah memang saya rasakan beda rasanya dengan kopi-kopi yang lain.
Jadi saya sampai sekarang masih selalu beli.
Tiga macam biasanya, Robusta, WB, Arabica.
Ya kalau kita emang kopinya kan murni, nggak apa-apa, nggak campur.
Ini yang jenis apa, Bu?
Rasanya enak, gak kalah dibanding dengan kopi-kopi zaman sekarang.
Dan yang pastinya lebih aman karena ini pure dari biji kopi, nggak pakai bahan yang lain.
itu kebanyakan mu
Harga kopi ini bervariasi, mulai Rp7.500 untuk kemasan paling kecil.
Hingga yang termahal Rp200.000 untuk kemasan terbesar dengan kualitas biji kopi terbaik.
Perjalanan masih berlanjut. Kali ini saya akan menapaki wilayah di Jatinegara.
Yang bila jeli, Anda akan mendapatkan harta karun di antara barang loakan ini.
Kawasan penjual loakan ini terletak tidak jauh dari Stasiun Jatinegara.
Pasar Jembatan Item, begitu sebutannya.
Di pasar ini tidak terbatas oleh penjual baju bekas saja.
Anda juga dapat menemukan barang lain seperti elektronik,
Hingga barang antik dengan harga yang variatif.
Bekas. Namanya pasar bekas kan. Berapa nih kalau sepatu?
Oh, ini punya Bapak. Berapa nih, Pak?
Kompetitif sesuai dengan barang ya.
Paling murah kalau sepatu berapa nih, Pak?
Pasti ada perbaikan ya. Tergantung pembeli lah ya.
Tapi ingat, pastikan mengecek kembali kondisi barang yang akan dibeli dengan teliti ya.
Karena ada beberapa barang yang tidak berfungsi dengan baik.
Sehingga harus diperbaiki setelah dibeli.
Harus dicek lagi berarti Pak ya?
Tapi yang pasti nggak mungkin lebih dari 50 ya.
Dengan semua apa yang dimilikinya.
Jatinegara bukan hanya memiliki keseruan yang menginspirasi.
Keberadaannya yang sudah sepuh juga menjadi karakter tersendiri di ibu kota ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.